Berita pertama datang dari dalam negeri, pengambilan keputusan peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2017 tentang Ormas menemui jalan buntu.
Pasalnya, musyawarah mufakat gagal tercapai menyusul penolakan tiga fraksi.
Ya, nasib Perpu Ormas akan diputuskan dalam sidang paripurna hari ini.
Rapat kerja Komisi 2 dengan tiga menteri gagal mengambil keputusan atas Perpu nomor 2 tahun 2017 tentang Ormas.
Pasalnya, yang setuju dengan pengesahan Perpu Ormas hanya PDIP, Golkar, Nasdem, dan Hanura.
Sementara yang menolak Gerindra, PAN, dan PKS.
Fraksi PDI Perjuangan DPR RI dalam pandangan mini fraksi Fakit terhadap rancangan undang-undang penetapan Perpu Ormas menyatakan sikap sebagai berikut.
menyatakan sikap sebagai berikut
Menyetujui agar RUU tersebut dilanjutkan pembahasannya pada pembicaraan tingkat dua pengambilan keputusan dalam rapat paripurna DPR RI untuk disahkan menjadi undang-undang.
Secara substansi, Perpu ini amat bertentangan dengan prinsip negara demokrasi karena beberapa alasan sebagai berikut.
a perpu ormas telah merampas huwenang yudikatip di mana sebelumnya pembuaran atau pencabutan status badan hukum ormas hanya bisa dilakukan melalui keputusan pengadilan
Yudikatif, di mana sebelumnya pembubaran atau pencabutan status badan hukum ormas hanya bisa dilakukan melalui keputusan pengadilan.
Atas dasar berbagai pertimbangan tersebut, maka dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, menghadap ridha Allah Subhanahu wa taala.
Fraksi Partai Gerindra menyatakan dengan tegas menolak Perpu nomor 2 tahun.
tiga fraksi p tiga pkb dan demokrat siap menerima perpu asalkan pemerintah merevisi undang undang ormas
PKB, dan Demokrat siap menerima Perpu asalkan pemerintah merevisi Undang-Undang Ormas.
Demokrat bahkan mengancam akan menolak jika pemerintah tidak berjanji revisi UU Ormas.
Namun jika pemerintah tidak bersedia dan tidak berkenan melalui revisi terbatas terhadap rancangan undang-undang.
Tentang penetapan peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 2 Tahun 2017.
Tentang perubahan atas Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2013 tentang organisasi kemasyarakatan.
Maka dengan berat hati juga fraksi Partai Demokrat DPR RI menolak Perpu dimaksud.
Setelah gagal mencapai musyawarah mufakat, Komisi 2 akan membawa pengambilan keputusan Perpu Ormas dalam sidang paripurna besok.
Pasalnya, DPR hanya diberi waktu membahas pada satu masa sidang yang akan berakhir 27 Oktober mendatang.
Selanjutnya kita ke DPR untuk laporan langsung dari koresponden CNN, ada Rifana Pratiwi di sana.
Rifana, selamat pagi. Sidang paripurna pengesahan Perpu Ormas.
Dijadwalkan pagi ini akan digelar, apakah sudah dimulai? Kemudian siapa saja yang sudah terlihat di sana, Rifana?
Selamat pagi Puspa dan juga Anissa.
Sidang paripurna untuk pengambilan keputusan tentang peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2017 tentang Ormas.
Seharusnya memang dijadwalkan dimulai pada pukul 10 pagi, namun sampai sejauh ini memang belum juga dimulai.
Karena belum memenuhi kuota dari jumlah anggota DPR ada 560, harus 2/3 yang sudah hadir dalam sidang paripurna untuk bisa dimulainya dalam.
Sidang paripurna ini. Dan memang kalau kita bisa lihat tadi kami juga sempat meminta tanggapan dari beberapa pimpinan fraksi-fraksi di DPR.
Karena dalam rapat kerja antara Komisi 2 kemarin dengan perwakilan dari pemerintah yakni Mendagri, kemudian Menkumham dan juga Menkominfo.
Ternyata tidak tercapai musyawarah mufakat atas pengambilan keputusan tentang Perpu nomor 2 tahun 2017 tentang ormas.
Karena dari pandangan akhir 10 fraksi, ternyata 7 fraksi ini menerima pengusulan dari Perpu Ormas.
Untuk segera disahkan menjadi undang-undang.
Sementara ada tiga fraksi yakni Gerindra, PKS dan juga PAN yang tetap bersikukuh untuk menolak Perpu Ormas.
Sehingga berdasarkan aturan Undang-Undang MD 3 yang mengatur tentang tugas pokok dan fungsi kedewanan.
Maka pengambilan keputusan kalau tidak tercapai musyawarah mufakat di dalam komisi, maka harus diputuskan dalam sidang paripurna.
Dan tadi kami menanyakan bagaimana prosedur ataupun mekanisme pengambilan keputusan dalam sidang paripurna untuk Perpu Ormas ini.
Pada sidang paripurna akan dibacakan oleh pimpinan dari Komisi 2 soal laporan pandangan fraksi-fraksi.
Kemudian setelah pimpinan Komisi 2 membacakan laporan dari hasil kinerja rapat kerja selama ini.
Kemudian pimpinan sidang ataupun pimpinan DPR akan menanyakan sikap akhir ataupun sikap final dari 10 fraksi.
Dan jika nanti sekali lagi jika sikap fraksi tersebut tidak mencapai musyawarah mufakat.
Maka sidang akan diskors untuk beberapa waktu, akan dilakukan lobby-lobby.

Dan setelah lobby-lobby antar fraksi kemudian akan dibuka kembali.
Dan di situ akan diputuskan apakah akan dilakukan voting ataupun pengambilan keputusan secara suara terbanyak.
Dan kalau voting itu dilakukan, maka voting akan dilakukan secara terbuka.
Dan sampai hari ini petanya masih sama bahwa PDIP, kemudian Golkar, Nasdem dan juga Hanura masih setuju untuk mengesahkan Perpu Ormas.
Sementara tiga fraksi seperti P3, PKB dan juga Demokrat setuju juga menerima Perpu Ormas.
Dengan catatan pemerintah harus setuju untuk melakukan revisi atas Perpu Ormas tersebut begitu mereka menerima.
Sementara tiga fraksi seperti Gerindra, PKS dan juga PAN tetap menolak.
Dan sekali lagi lobby-lobby politik ini masih terus diupayakan dari pimpinan DPR.
Dan juga dari pimpinan partai partai koalisi pendukung pemerintah.
Namun dari tiga fraksi, Gerindra, PKS dan juga PAN tetap bersikukuh karena mereka menilai bahwa pemerintah tidak bersungguh-sungguh akan melakukan revisi.
Sementara ada dua hal sebetulnya teman-teman.
Yang harus direvisi dalam Perpu Ormas ini.
Yang pertama soal mekanisme pembubaran ormas.
Yang sampai sejauh ini dinilai itu agak kurang manusiawi.
Ataupun agak kurang melanggar hukum.
Karena memang mekanismenya ini harus sesuai dengan pengadilan.
Karena ormas-ormas yang dibentuk ini adalah ormas-ormas berbadan hukum.
Sementara soal ancaman pidana juga diminta sebetulnya oleh fraksi-fraksi untuk segera direvisi dalam Perpu Ormas tersebut.
Anissa dan juga Puspa.
Ya, Rifana, berarti memang kemarin sempat deadlock dan kini sekarang kita menunggu sidang paripurna untuk dimulai, begitu.
Namun jika dari pantauan Anda di sekitaran gedung DPR,
Apakah ada demonstrasi terkait dengan pengesahan Perpu Ormas ini?
Ya, betul sekali teman-teman, bahwa tadi ketika tim CNN Indonesia akan memasuki gedung DPR sudah mulai ramai di depan gedung.
Ataupun di depan gerbang utama dari gedung DPR.
DPR ini memang sudah ditutup dan dijaga ketat oleh aparat kepolisian.
Tadi juga kami lihat dari Polda Metro Jaya juga sudah menjaga dan juga sempat melakukan pengecekan di beberapa titik-titik pintu masuk di gedung Dewan.
Tadi kami juga melihat bahwa sudah mulai berdatangan para demonstran.
Terutama mereka yang berasal dari Ormas HTI atau Hizbut Tahrir Indonesia dan juga beberapa ormas Islam lainnya.
Mereka membawa atribut yang cukup banyak dan mereka menolak agar DPR ini mengesahkan Perpu Ormas.
Dan memang dari informasi yang kami dapatkan dari pihak kepolisian.
Akan ada ratusan ataupun hingga ribuan orang yang akan berdemonstrasi di depan gedung DPR.
Dari mulai pagi ini hingga sore nanti.
Sekali lagi mereka tetap menginginkan bahwa Perpu Ormas ini tidak disahkan oleh parlemen, teman-teman.
Baik, terima kasih Rifana Pratiwi, koresponden CNN Indonesia. Kami tunggu kabar selanjutnya dari Anda di sana. Terima kasih.
Ya, ini selain di Jakarta tadi yang disampaikan oleh Rifana, penolakan terbitnya Perpu Ormas nomor 2.
Tahun 2017 dilakukan juga masa dari Forum Umat Islam Bersatu Surabaya.
Betul, mereka menggelar aksi mengkritisi aturan tersebut di depan gedung DPRD Provinsi Jawa Timur.
Massa menuntut pemerintah membatalkan penerbitan Perpu Ormas nomor 2 tahun 2017.
Karena dinilai hanya memfasilitasi kepentingan sepihak dan menjadi bibit lahirnya rezim diktator.
Tak hanya pemerintah, massa juga menuntut respon dari Mahkamah Konstitusi mengingat putusan MK menjadi rujukan pemerintah.
Dalam menjaga kedaulatan hukum dan tata tertib kelola negara.
Meski sempat membuat arus lalu lintas sedikit terhambat,
Aksi tersebut berjalan dengan damai dengan penjagaan ketat dari petugas kepolisian.